Ayo. Ah, maksud lu apa? Ini maksudnya Apaan sih lu? Ah, ntar gua ketularan hitam aja. Ah, pegang-pegang. Kenapa kok katain saya hitam? Ya terus lu kenapa berpihak sama dia? Lu ada di pihak dia. Ah. Terus lu di mana sekarang? Lu nangis ya? Kok lu malah nangis?
Lan. Lan, please, please, lu jangan nangis, Lan. Lu jangan bikin gue makin bingung di sini. Enggak, gue gak nangis. Terus sekarang lo di mana?
Gue ada di Polsek Cibubur.
Tapi lu jangan ke sini ya.
Kenapa gue gak usah ke sana?
Ya lu kan harus sekolah, Lan.
Gue gak mau sampai nilai lo jelek.
Apalagi sampai lu bolos.
Gue gak mau.
Pokoknya lu jangan ke sini ya.
Gue juga insya Allah bentar lagi keluar kok.
Kan gue gak salah.
Gue nelpon lo karena gue cuma mau ngabarin lo.
Gue gak mau nanti lo nyari-nyari gue di sekolah.
Lo hati-hati ya berangkatnya nanti.
tapi lu jangan kesini ya
ini dia
Sampai lu bolos. Gue gak mau.
Insya Allah bentar lagi keluar kok. Kan gue gak salah. Oke.
Yaudah, gue nelpon lu karena.
anna tidak punya ber promises
Gak mau nanti lo nyari-nyari gue di sekolah.
Lo hati-hati ya berangkatnya.
Sekarang gue harus kasih tahu teman-teman gue.
Itu baterainya udah mau habis, tolong dicasin ya, Pak.
Tadi aku habis teleponan sama temen aku.
Terus dia cerita kalau mamanya lagi kena musibah.
Wulan, dengerin kakak.
Setiap manusia itu punya masalahnya sendiri-sendiri.
Kamu gak usah nangis.
Tinggal berdoa dan bilang sama teman kamu.
Suruh dia berdoa.
Semoga dia kuat dan sabar untuk menghadapi masalahnya.
Kamu jangan nangis lagi ya.
Oh iya, kakak sebenarnya ke sini mau bilang.
Kakak itu mau jemput papa sama mama di rumah sakit.
Jadi kakak gak bisa nganterin kamu sekolah.
Aku juga kan udah biasa sendiri.
Yaudah, kakak jemput sekarang.
Selamat belajar, Wulan.
kakak berangkat dulu ya
Udah dong, udah.
Mendingan lo mikir.
Apa yang harus lo lakuin sekarang?
Man, Roman bapak ini, Man.
Oman, bukakan pintunya, Oman.
Ini mama sama bapak.
Aduh, pagi-pagi gini disebut nama Roman aja.
Kenapa gak Martin gitu?
Aduh, Pak, kenapa ini ribut kali pagi-pagi, Pak?
Eh, orang Medan juga rupanya kau ya.
Pas sekali kalau begitu.
Kenalkan, aku ini Benny.
Oh gitu, horas amang.
Aku Martin, kawannya si Roman.
Maaf ya kami mengganggu kau pagi-pagi begini.
Kami ingin berjumpa si Roman.
Kami ini jauh-jauh datang dari kampung.
Mau bertemu anak kami, Oman.
Karena dia itu mau dapat penghargaan dari sekolahnya.
Roman lagi nggak ada di kosan.
Martin, kenapa kau diam?
Dijawab itu, Roman ke mana?
Ah, sudah berangkat ke sekolah lah si Roman.
Kau lambat kali sih jalan tadi.
Iya sudah, Pak.
Kita susul saja Oman ke sekolahnya, yuk.
SIM Roman bukan ke sekolahan.
Emangnya dia nggak ngasih tahu ke Amang atau Inang?
Sebelumnya aku pun tak enak nyampein ini ke Amang sama Inang.
Semalam dia ketangkep polisi.
jadi dikira dia nyurik motor
jadi dikira dia nyurik motor
Dia nyuri motor.
Hey.
Eh, apa kau bilang tadi?
Tidak mungkin lah itu.
Tak mungkin, tak mungkin.
Oman ditangkap polisi.
Sih salah apa?
tak mungkin pak
tak mungkin pak
Soalnya kamar si Roman lagi dikunci.
Ya.
Bersihin dulu, Bob.
Kemarin.

Sampai nanti ada terdengar suara.
Enggak, udah dimasukin. Saya hukum. Udah dimasukin.
Apa aja kejadiannya lah.
Masih aja pura-pura lupa.
Ada kejadian apaan sih?
Kalau gue udah balikan.
Gue pasti ketawa-tawa.
Kata gue pahlawan berjuang.
Biarin aja lah. Mungkin dia.
Akan jadi mantan terindahnya gue.
Kalau terindah tuh bukan mantan.
Kalau misalnya lu mau nyerah sama Gina.
Biar gua aja deh yang maju.
Biar gue yang deketin Gina. Gimana?
Ini gara-gara lo juga.
Gue putus tau gak? Gak tau diri lu ya.
Ah, gunung meletus di rumah Solihin.
Lu yang putus kok gue yang disalahin?
Lah, emang lo yang salah.
Nyalahin gua lagi sih? Maksudnya apaan? Ya.
Sobri diem dulu.
Ini pemberitahuan yang tidak menyenangkan.
Tidak menyenangkan apaan, orang beneran lo yang salah. Ya terus Sekarang.
Ini gua bicara bukan ekspektasi. Sekarang apa?
Sekarang apa? Ini realita, Sekarang maunya apa sama gua?
Maunya lu minta maaf kek apa kek?
Orang santun giginya mengkilat, punya rambut yang suka nyangkut.
Gua jago pantun, jago silat.
apaan sih lu
ntar gua kelaran hitam aja
Takut, ayo. Ah, maksud lu gampang. Ini maksudnya apaan sih lu? Ah, ntar gua ketularan hitam aja. Ah, pegang-pegang. Kenapa kok kata bisa hitam? Ya terus.
Kenapa berpihak sama dia?
Sama dia.
Kenapa kau bela dia? Eh, diam aja lah.
Nonton balap di kerukut, biar kulit gelap gua nggak takut. Takut.
Apaan sih lu kok jadi misah-misahin gua?
Lu berpihak sama dia juga.
Minum sekutan dikerukut.
Biar lu ganteng gua nggak takut.
HP bunyi. Kau juga toh?
Enggak. Gua kan gua getarin doang HP gua.
Gue ada berita buruk.
Gue ditahan di Polsek Cibubur.
Dituduh maling motor.
Jangan disebarin di sekolah ya.
Apalagi sampai Devon tahu.
Pulang sekolah jengukin gue, sob.
Gue mau minta bantuan lo semua.
Makan kuah bareng buaya.
Eh, seriusan Roman ditahan di polsek?
Udah taruh sini aja, Bang.
Sebentar, biar ku ambilkan dulu minyak.
Aduh, macam mana ini?
Terima kasih ya.
Kau tahu ditahan di mana, Roman?
Di Polsek Cibubur, Om.
Gak jauh kok dari sini.
Apa perlu kubuatin petanya buat Amang?
Tak usah lah, aku bisa tanya orang di jalan nanti.

Boleh aku repotkan kau sebentar ya?
Kenapa itu, Oma?
Aku mau ke polsek yang kau bilang tadi.

Ya.
Apa-apa lah, biar si Inang di sini, biar aku yang jaga.
Terima kasih ya. Iya.